Beralih ke informasi lain, jelang laga melawan Persija yang akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Sabtu mendatang, Persib menggelar latihan intensif di Stadion Siliwangi, Bandung Rabu sore.
Sementara itu, aparat kepolisian akan mengerahkan lebih dari 2.500 personil di sejumlah titik di dalam dan di luar stadion untuk mengamankan laga krusial ini.
Jelang laga El Clasico Indonesia melawan Persija Jakarta, Persib Bandung menggelar latihan intensif di Stadion Siliwangi Bandung Rabu sore.
Latihan yang dipimpin pelatih sementara Heri Setiawan ini dihadiri oleh seluruh pemain utama Persib.
Selain meningkatkan kemampuan fisik, dalam latihan ini Heri Setiawan juga fokus membenahi kerjasama tim.
Terkait laga panas antara Persib melawan Persija, petugas Polda Jawa Barat dan Polrestabes Bandung akan menerjunkan lebih dari 2.500.
Personel gabungan yang terdiri dari anggota Polri dan TNI guna mengamankan pertandingan yang rencananya akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Sabtu mendatang.
Pihak kepolisian akan menempatkan petugas di empat ring yang berada di dalam serta di luar Stadion GBLA.
Kepala Bidang Humas Polda Jawa Barat, Kombes Polisi Yusri Yunus memastikan pihaknya akan melakukan pengamanan ekstra ketat terhadap tim Persija pada saat sebelum dan setelah laga melawan tuan rumah.
Ada beberapa ring kita siapkan di sana.
Ring 1 di dalam, di sekitar lapangan, kemudian ada ring 2 kita siapkan di penonton, ring 3 di luar dari penonton, dan ring 4 adalah rute jalur.
Kita kawal, ya, mulai dari datang masuk hotel, kemudian dari hotel nanti menuju ke lapangan, kita kawal full kekuatan.
Sementara itu, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menghimbau kepada para supporter atau bobotoh untuk menjaga citra baik Kota Bandung.
Ridwan Kamil juga meminta Bobotoh untuk tidak melakukan provokasi.
Dalam bentuk apa pun di media sosial, sehingga laga bisa berjalan dengan baik dan dapat menjadi hiburan bagi pecinta sepak bola tanah air.
Ya, hari ini saya mengundang perwakilan Bobotoh yang diwakili Viking sebagai komunitas supporter terbesarnya.
Yang pertama adalah melakukan himbauan agar menjelang pertandingan nanti dengan Persija bisa menjaga diri.
Tidak ada hal-hal yang mengganggu.
Citra positif Kota Bandung, citra positif GBLA, dan juga citra terhadap Bobotoh sendiri.
Pak Wali Kota menghimbau untuk menjaga semua, entah itu di dalam stadion dan ketertiban di Kota Bandung. Jadi.
Ini kan tensinya agak tinggi, jadi untuk sama-sama menjaga lah ketertiban di Kota Bandung.
Laga Persib melawan Persija merupakan laga sakral bagi para bobotoh karena memiliki sejarah rivalitas yang tinggi.
Meski laga klasik Indonesia ini selalu disertai atmosfer yang panas.
Diharapkan pertandingan yang digelar Sabtu nanti berjalan aman, menghibur, dan menjunjung tinggi nilai sportivitas.